Rangkaian pertandingan Mixed Martial Arts MMA One Championship akan digelar di Jakarta Convention Center 20 Januari mendatang.
Bagi petarung Indonesia, Steven Rahardian, event ini adalah saringan terakhir sebelum bertarung memperebutkan sabuk kelas terbang One Championship.
2 hari sebelum pertandingan One Championship digelar, 6 petarung dari 22 petarung yang dijadwalkan akan memeriahkan pertandingan bertajuk Kings of Courage menghadiri konferensi pers.
Dua petarung Indonesia, Sunoto dan Stephen Hardian, menegaskan mereka optimistis dapat mengalahkan lawan masing-masing.
Sunoto dijadwalkan menghadapi petarung Myanmar, Rin Soroth.
Sementara Stephen Hardian akan berduel dengan petarung asal Pakistan, Muhammad Imran, dalam co-main event atau partai utama yang kedua dalam event tersebut.
Jadi strategi saya akan ajak adu pukul dulu.
Kalau misalkan saya.
Kewalahan atau mungkin ada momentum untuk bawa dia ke bawah, saya akan bawa dia ke bawah.
Dan saya yakin grappling saya mungkin sedikit lebih bagus daripada dia. Terima kasih. Local.
Buat saya menang ronde 1, 2, 3, saya dan tim udah siap untuk memenangkan pertandingan.
Jadi saya nggak pernah underestimate lawan saya.
Chairman One Championship, Chatri Sityodtong menjanjikan jika Stöver menang dalam pertandingan Sabtu mendatang,
Ia akan menjadi orang Indonesia pertama yang mendapatkan kesempatan perebutan sabuk juara dunia One Championship kelas terbang.
Pada partai utama, petarung Singapura Tiffany Teo akan berduel dengan petarung Tiongkok.
Xiong Jiangnan untuk memperebutkan gelar.
Juara dunia wanita kelas strawweight One Championship.
Muhammad Rizata, Jakarta.